Ya udah, usah deh. Tapi jangan banyak-banyak ya.
Ri, kamu pindah aja.
Pindah kontrakan apa kerjaan?
Ih, kalau pindah dua-duanya ntar

Nah, ini mau jemput ke rumahnya Bunga.
Bunga turun dulu deh ya.
Ini jangan-jangan motornya ngambek gak mau dinaikin sama kamu.
Bunga turun lagi ya.
Tis, kenapa sih lu gak mau jawab pertanyaan gue?
Ih, dari tadi kali, Tis, tapi lu diem aja gak mau jawab.
Bisa diulang pertanyaannya?
Lu kenapa gak jadi ngelamar si Rika?
Itu kenapa lu batalin?
Eh, malah bengong lagi.
Masih ngebahas aja lu.
Udah kayak supir bajai.
Saya bukan supir bajaj, Po.
Tapi tukang ojek.
Masih di masa.
Lain aja lu.
Itu ibarat kata, Tisna, ibarat kata.
Mas Pur, Bunga.
Aku mau ke rumahnya Mbak Rika.
Gue anter ya.
Ih, apaan sih Mas Pur?
Kan Mas Pur lagi bawa bunga.
Kan Bunga turun sini.
Bunga udah telat nih.
Gak ada apa-apa.
Biar Om Pur gak meleng aja.
Nur. Pok. Kang Tis.
Nak, kenapa lamarannya?
Coba mana.
Ya, dipukul sama Pak Alenya Rika.
nunggu lagi tianya
Sama teh manis 12.000 pas.
Kang Tisna belum jawab pertanyaan saya.
Saya stres dengan pertanyaan yang itu-itu aja.
Kang Tisna, emangnya bener?
Kang Tisna dipukulin sampai tulang iganya patah-patah.
Kok diem aja, Kang?
Pok, makan, Pok.
Nanya gue. Nanya siapa dong? Nanya aja langsung sama Tisna. Kamu kesel ya, cuy? Gue gak kesel.
Mukanya kesel, cuy. Gue nggak kesel, John. Ih, Gue nggak kesel. Tuh kan kesel. Cie kesel. Cie kesel. Update status.
Mbak Rika yang tabah ya. Ini namanya cobaan. Rika sedih, Kakak. Ih, Mbak Rika nggak usah sedih. Rika.
Juga malu. Ih, Mbak Rika nggak usah malu. Kenapa nggak usah, Kakak? Ya udah, usah deh. Tapi jangan banyak-banyak ya.
Pindah aja. Pindah kontrakan apa kerjaan? Dua-duanya, Kakak. Ih, kalau pindah dua-duanya ntar repot loh.
Bang, bang, ojek, bang, ojek.
Kenapa tadi abang berhenti? Kalau saya nggak berhenti, ibu nggak tahu kalau saya nggak bisa.
Biar nggak sedih terus, makanya Mbak Rika cari pacar lagi. Biar nggak kepikiran terus Kang Tisna.
Udah, pokoknya Mbak Rika nggak usah pindah. Nanti kalau Mbak Rika pindah, aku nggak punya temen lagi.
Ya. Ani udah di sini. Itu suara Mas Pur deh. Sebentar ya Mbak Rika, aku bukain pintu dulu.
Mas Pur. Ani.
Rikanya mana? Ada di dalam. Gue mau lihat.
John, kalau mau selfie jangan sama gerobak. Nih sama motor. Sama motor kamu, cuy. Ada-ada aja.
Cie, cie, cie, kesel, cie, cie, kesel. Sabar, orang sabar. Sayang Tuhan. Dikasih es dawet aku, cuy.
Boleh dah. Gulanya banyakin. Mimpi. John, si Tisna belum kelihatan? Belum, cuy.
Gue penasaran dah. Penasaran kenapa, cuy?